Belakangan Anda pasti banyak mendengar nama-nama festival musik jazz bermunculan di Indonesia.
Lalu apa kira-kira persamaan di antara nama-nama festival tersebut?
Mereka sama-sama mayoritas diisi bukan oleh musisi jazz.
Contohnya, nama-nama pengisi acara pada festival ini bukan musisi jazz.
Namun musisi pop yang saat ini sedang terkenal.
Alasan yang biasa dilontarkan oleh para promotor adalah tidak banyaknya musisi jazz yang bisa mendatangkan massa.
Akibatnya mungkin Anda sering melihat panggung-panggung utama festival jazz justru diisi oleh musisi yang bukan bergenre jazz.
Kalau kemarin sih hari pertama saya mau nonton Boyz II Men.
Kalau hari ini udah pasti Kahitna.
Bagus semua ya, ada Glenn, ada Yura, ada Moka, terus udah gitu ada Tulus, ada Raisa.
Persiapannya apa ya, latihan kita ada beberapa aransemen baru yang emang apa ya, a little jazzy.
Karena semua tahu aku bukan musisi jazz.
Jadi ke sini menghormati temanya pastinya.
Kita akan ngebawain beberapa lagu yang dengan di aransemen ulang gitu.
Saya nggak ada trait khusus sih dengan musik yang saya bawakan.
Saya hanya membawakan lagu-lagu yang saya tulis dan silakan penonton yang menilai nanti di mana nuansa jazznya terasa tanpa harus memaksakan sih.
Selain inkonsistensi, saat ini Festival Musik Jazz cenderung mendatangkan musisi internasional sebagai penampil utamanya.
Alasannya lagi-lagi adalah untuk mendatangkan banyaknya pengunjung ke dalam festival.

Musisi internasional yang tampil adalah musisi lawas yang sudah lama tidak berkarir dan tidak berasal dari genre musik jazz. And maybe our hearts will find.
Menggunakan judul Festival Musik Jazz, seharusnya bukan hanya saja menghibur,
Namun juga memberikan edukasi tentang musik jazz itu sendiri kepada khalayak.
Jangan sampai penonton mendapatkan definisi yang salah tentang musik jazz dari apa yang mereka tonton di dalam sebuah festival.
Istiarto Sigit, Yogyakarta.